Diskotik dan karaoke Double O di Jalan Sungai Maruni,
Kilometer 10 Kota Sorong Selasa dini hari terbakar.
Akibatnya, belasan karyawan tempat hiburan terjebak kobaran api hingga meregang nyawa.
Diduga pemicu kebakaran terjadi akibat saling serang dua kelompok pemuda di sekitar lokasi.
Yang kemudian melakukan pembakaran terhadap sebuah mobil yang berada di area diskotik yang kemudian membakar diskotik tersebut.
Pasca kejadian, tim identifikasi Polresta Sorong berhasil mengevakuasi 17 jenazah korban kebakaran diskotik Double O.
Jenazah yang sudah dimasukkan ke dalam kantong jenazah dibawa keluar dan kemudian dilakukan identifikasi awal.
Dari keterangan polisi, semua korban meninggal saat kebakaran.
Sementara yang berada di lantai 2 tidak bisa keluar gedung karena di lantai 1 sudah terkepung api.
Polresta Sorong mengimbau warga yang merasa kehilangan anggota keluarga.
Warganya agar segera melapor ke Mapolresta Sorong untuk kepentingan identifikasi.
Kami pastikan Polda Papua Barat telah berhasil mengendalikan situasi.
Polri dalam hal ini Polda Papua Barat.
Melakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Menggelar olah TKP.
Segera memproses guna proses ini dapat tuntas.
Polres menambah bahwa pertikaian tersebut terjadi karena salah paham dua kelompok warga asal Maluku.
Yang berawal di tempat karaoke Double O 2 hari yang sudah diupayakan damai.
Namun tetap berlanjut hingga kejadian dini hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.